Kedutaan Besar Republik Indonesia di Bern, Swiss menyampaikan perkembangan terbaru proses pencarian Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril.
Anak sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Pihak Kedubes menegaskan proses pencarian oleh otoritas setempat akan terus berlanjut hingga Eril ditemukan.
Proses pencarian Eril telah memasuki hari ke-12 sejak dinyatakan hilang pada Kamis 26 Mei lalu.
Meski pihak keluarga telah mengikhlaskan dan menyatakan Eril meninggal.
Otoritas kepolisian di kota Bern masih tetap mencari keberadaan Eril dan belum mengubah status pencarian.
Duta Besar Indonesia untuk Konfederasi Swiss Mulyaman Hadad menyebut.
Status pencarian Eril masih pencarian orang hilang atau missing person.
Proses pencarian akan terus berlanjut hingga Eril dapat ditemukan.
Baik dalam kondisi hidup maupun telah resmi dinyatakan meninggal dunia oleh otoritas setempat. Apakah Anda merasa safe untuk berenang di airnya?
Pokok dari mereka melakukan pencarian terhadap missing person di Sungai Aare ini. Jadi kita
Dari waktu ke waktu tentu saja akan diupdate jika ada perkembangan. Dan tentu saja kita juga selalu kontak mereka, apa yang mereka lakukan.
Hari ini dan bagaimana fokus pencarian pada hari ini, apakah teknologi yang dipakai untuk pencarian hari ini, dan lain sebagainya.